Anak kecil yang menggambar kucing.
Suatu ketika, di sebuah desa kecil, hiduplah seorang petani bersama istri dan ketiga anaknya.
Keduanya yang tertua dan yang termuda sangat membantu.
Mereka akan melakukan apa pun yang diminta ayah mereka.
Tapi sang anak tengah, Andi, tidak akan memikirkan apa pun selain melukis dan menggambar.
Dan apa yang dia gambar? Seekor kucing.
Andi, di mana kau?
Oh, hai ayah, aku baru saja menggambar kucing cantik ini.
Apa ayah menyukainya?
Tentu saja aku suka.
Dengan cara yang sama aku menyukai semua kucing lain yang kau gambar.
Dengar, anakku, kau harus berhenti menggambar begitu banyak kucing.
Tapi ayah, aku tidak menggambar mereka hanya untuk bersenang senang.
Aku telah mencoba menggambar binatang dan benda lain.
Tapi ketika aku menggambar kucing, seperti mereka berbicara kepadaku.
Ayah sangat kesal pada Andi.
Andi, aku ingin kau membantuku di lapangan.
Dan kau bahkan tidak melakukannya.
Lain kali aku melihat kau menggambar kucing, aku akan mengirimmu ke orang bijak di ujung desa.
kucing yang menggambar kucing
Apa?
Tidak, aku tidak ingin pergi ke sana.
Ya, kau harus melakukannya jika kau tidak mendengarkanku.
Sekarang datang dan bantu aku membawa kentang.
Kasihan Andi tidak suka bekerja di lapangan.
Dia hanya memikirkan menggambar kucing.
Dia melihat kucing di mana pun dia memandang.
Dan tidak akan pernah bosan dengan mereka.
Suatu hari sang ayah datang untuk mencari Andi yang tampaknya telah menghilang.

Di mana bocah itu?
Dan aku ingin seseorang membawa gandum untukku.
Saat dia bergerak melintasi lapangan, dia segera melihat Andi duduk dan bermain dengan kucing yang tampaknya sangat pemarah.
Aku tidak tahan lagi.
Andi anakku, besok kita harus pergi ke orang bijak dan bertanya padanya apa yang bisa diajarkan padamu.
Karena menggambar kucing tidak akan membuatmu bahagia selamanya.
Tapi ayah, ini yang ingin aku lakukan.
Tapi ayah Andi telah bertekad untuk membuat Andi berhenti menggambar kucing.
Maka pada hari itu mereka berdua pergi mengunjungi petapa tua.
Petapa tua itu menyambut mereka dan bertanya mengapa mereka datang padanya.
Ya, ayahku tidak menyukaiku karena.
Ahem.
Bukannya aku tidak menyukainya.
Anak laki lakiku ini tidak melakukan pekerjaan yang baik yang harus dilakukan oleh anak lelaki yang kuat seperti dia.
Kalau begitu, apa yang dia lakukan?
Dan dia melukis kucing.
Hanya makhluk berkumis konyol itu.
Ayah, aku bilang itu karena kucing berbicara kepadaku.
Sekarang ini terdengar sangat menarik.
Andi memberitahu orang bijak itu semua yang dia katakan kepada ayahnya.
Pada akhirnya, orang bijak itu sangat diam dan tenggelam dalam pikirannya.
Kemudian sang ayah meninggalkan Andi di sana.
Lelaki tua itu berbicara dengan ramah kepada Andi dan menanyakan beberapa pertanyaan sulit padanya.
Begitu cerdasnya jawaban Andi, sehingga orang bijak itu setuju untuk mendidik anak kecil itu.
Bocah itu belajar dengan cepat apa yang diajarkan kepadanya dan sangat patuh dalam banyak hal.
Tetapi bahkan petapa tua memperhatikan bahwa anak lelaki itu suka menggambar kucing selama jam belajar.
Dan menggambar kucing bahkan di tempat kucing seharusnya tidak berada sama sekali.
Petapa tua memanggil ayah anak lelaki itu.
Putramu suka menggambar kucing.
Dan itu adalah hadiah dari sang kuasa.
Hadiah yang memungkinkannya berbicara dengan kucing-kucing kecil?
Kau tidak perlu percaya padaku jika kau tidak mau.
Tapi dengarkan apa yang aku katakan.
Ande, dahulu kala aku bermimpi tentang kucing dan kota berikutnya.
Aku pikir mereka mungkin.
Terkait.

Jadi, apakah aku pergi ke sana?
Ya, tapi ingat nasihat terakhir yang ingin aku berikan padamu.
Hindari menggambar terlalu banyak kucing yang menakutkan di satu tempat.
Dia tidak mengerti apa yang dimaksud oleh petapa tua dengan nasihat yang terakhir.
Tapi dia berterima kasih pada petapa tua lalu pergi.
Namun ayahnya tidak begitu mendukung dan membiarkannya melakukan apa yang diinginkannya.
Dia pergi dan segera mencapai kota pada malam hari.
Kota itu tampak terlalu sunyi.
Tidak ada orang di sekitar sini dan semua rumah tampak tertutup.
Aku ingin tahu apakah ada orang yang tinggal di sini.
Kota ini diteror oleh tikus raksasa yang sangat besar.
Bahkan lebih besar daripada seekor sapi.
Dia datang hanya pada malam hari, sehingga orang-orang di kota pergi pada malam hari.
Dan pada siang hari, mereka akan kembali dan tinggal di dalam rumah sampai tiba saatnya untuk pergi lagi.
Andi berjalan lebih jauh dan tiba di sebuah rumah besar.
Rumah itu sangat indah dan mengundang Andi untuk masuk ke dalamnya.
Di rumah inilah orang-orang menawarkan makanan untuk tikus raksasa.
Ketika Andi masuk, dia menemukan makanan dan karena sangat lapar, dia memakan semuanya.
Setelah selesai, dia menyadari bahwa semua dindingnya putih dan polos.
Dinding putih, dinding putih besar.
Hanya satu hal yang bisa dilakukan orang sepertiku di sini, melukis.
Dan dia mulai melukis.
Dan seperti biasa, dia melukis banyak sekali kucing di dinding.
Baiklah, mereka semua terlihat sangat bagus.
Tapi semua lukisan ini membuatku sangat lelah.
Mungkin aku harus pergi tidur sebentar.
Tapi Andi tidak tidur lama.
Tiba-tiba dia terbangun oleh suara binatang yang sangat keras.
Andi bisa mendengar suara geraman yang semakin keras dan semakin dekat.
Andi menjadi takut dan pergi lalu bersembunyi di dalam peti yang besar.
Hewan yang menggeram itu memasuki rumah dan membuat suara seperti itu sehingga Andi merasa sangat gemetar.
Saat itu terdengar suara-suara kucing yang nyaring.
Dan kemudian rumah itu menjadi bergetar.
Hewan-hewan saling bertarung dan Andi menutup telinganya.
Oh, apa yang terjadi?
Rumah itu bergetar hebat dan suara keras membuat orang-orang kota keluar dari rumah mereka.
Apa? Suara apa itu?
Mari kita lihat ke sana.
Mungkin seseorang yang berani datang untuk menyelamatkan kita dari kucing raksasa.
Lalu mereka pergi untuk melihat suara apakah itu.
Sementara itu, kembali ke rumah besar, pertarungan masih berlangsung dan Andi masih gemetar.
Pertarungan akhirnya berakhir.
Dan ketika Andi mendengar keheningan, dia mengintip keluar dari tempat persembunyiannya.
Dan melihat tikus raksasa dikalahkan dan berbaring di lantai tidak sadar.
Wow, apa yang terjadi di sini?
Matanya melihat pada lukisannya di dinding.
Dan di sana dia melihat sedikit darah pada kucing-kucing itu.
Itu sebenarnya apa?
Kau telah menghabisi tikus monster ini.
Kami telah diteror olehnya sejak lama.
Oh, terima kasih orang asing yang baik hati.
Andi tidak tahu harus berkata apa.
Dia sangat terkejut dengan segalanya.
Dia kemudian mengerti mengapa orang bijak mengatakan.
Hindari menggambar terlalu banyak kucing yang menakutkan di satu tempat.
Dan tak lama kemudian.
Kisah tentang Andi yang menghabisi tikus monster itu mencapai seluruh dunia.
Dan tentang ayah Andi?
Ya, berita tentang keberanian Andi segera sampai ke telinganya.
Aku tahu Andi memiliki kekuatan itu untuk suatu alasan.
Apakah kau tidak bangga?
Ya, aku sangat bangga padanya.
Pada kenyataannya, dia merasa malu karena tidak membiarkan Andi mengikuti mimpinya sejak awal.
Tapi dia juga merasa senang karena sekarang putranya akhirnya senang dan melakukan apa yang dia lakukan yang terbaik.
Kisah Andi mengajarkan kita bahwa kita harus melakukan apa yang kita sukai dan alam semesta akan menemukan cara untuk menjadikannya.